Margono pemilik UMKM Sanggar Wayang Gogon di Ketingan Jebres, Solo.
Mengaku terkejut ketika konsep wayang Rajamala yang dia sodorkan ke panitia ASEAN Para Games 2022 disetujui.
Sebagai pembuat cenderamata resmi untuk peserta ajang olahraga penyandang disabilitas terbesar di Asia Tenggara itu.
Margono langsung mendapat tugas menyelesaikan 2.600 wayang Rajamala.
Namun dia harus bekerja keras karena hanya diberi waktu 2 pekan.
Pembuatan souvenir Asian Para Games ini tidak beda dengan pembuatan wayang kulit pada umumnya.
Mulai dari mengolah bahan mentah seperti kulit, membuat sketsa dan desain, penatahan, pewarnaan, gapit, hingga pengemasan untuk souvenir. Wayangnya itu adalah Rajamala, dari bahannya dari kayu ada, dari kulit ada, dari akrilik ada, dari apa pun ada, sebanyak 15 sampel waktu itu. Lalu terakhir 3-4 hari yang lalu yang di ACC adalah wayang kulit Rajamala yang tradisi atau yang klasik. Penyelesaian 2.600 wayang kulit Rajamala ini ditargetkan rampung.
Rampung dalam 2 pekan. Proses produksinya dimulai sejak 9 Juli lalu dan diharapkan rampung seluruhnya pada 26 Juli. Mengingat ajang olahraga internasional itu akan dihelat pada 30 Juli hingga 7 Agustus mendatang.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.